Begitu memasuki kota Taif, Arab Saudi, pemandangan berbeda langsung terlihat.
Kota ini memang nampak lebih hijau dengan pepohonan dan rerumputan yang menghiasi taman-taman kota.
Kota Taif berada 1.700 meter di atas permukaan laut.
Wilayah ini memiliki suhu lebih dingin dan curah hujan lebih banyak dari wilayah Arab Saudi lainnya.
Berjarak 70 km dari Mekah, Taif tercatat dalam sejarah perjuangan Rasulullah SAW berdakwah menyebarkan agama Islam.
Masjid Kuk ini adalah tempat Nabi Muhammad beristirahat dalam kondisi terluka.
Beliau adalah perawi hadis keponakan Rasulullah yang telah menukil sekitar 1.600 hadis.
Masjid ini dibangun karena Ibnu Abbas radhiyallahu anhu memilih dimakamkan di Taif, bukan di Mekah.
Kota Taif juga dikenal sebagai penghasil mawar.
Ada pabrik parfum mawar di sini.
Aroma mawar juga digunakan untuk sabun, lotion, deodoran, dan kosmetika lainnya.
Kota berjuluk Qaryat Al-Muluk atau Desa Para Raja ini menawarkan banyak tempat peristirahatan dengan pemandangan cantik.
Tapi, saya mau coba menikmati pemandangan dengan cara yang satu ini.
Kita beli dulu tiketnya ya, seharga 100 rial atau sekitar Rp400.000.
Antreannya lumayan panjang nih.
Salah satunya adalah cable car ini.
Bisa dilihat pemandangannya sangat indah dan cukup memicu adrenalin.
Naik turun dan cukup tinggi juga.
Saya rasa kalau di musim dingin pemandangannya akan lebih indah.
Mungkin di musim dingin saya akan mencoba lagi.
Di Al-Hada Taif ini menawarkan pemandangan gunung batu, tebing yang curam, dan jalanan berkelok.
Nah, di ujung terlihat wahana waterpark.
Masya Allah, indahnya.
awalnya sih kaget ya pas mau turunnya itu
Pas mau turunnya.
Bagus, bagus banget. Bagus banget.
Jalannya kelok-kelok, batu-batu.
Ya, alhamdulillah bisa menikmati kota Taif.
Bisa merasakan udaranya yang sejuk.
Ya, sudah matur.
Taif ini adalah salah satu kota bersejarah baginda Nabi Muhammad SAW.
Maka dari itu seluruh jamaah haji setelah melakukan rangkaian hajinya.
Maka dibawa ke Taif.
Selain udaranya dingin, kemudian tempat bersejarah.
Juga mendapatkan salah satu fasilitas yaitu cable car.
Dan tadi kita sudah ziarah di Masjid Abdullah bin Abbas.
Sehingga tidak hanya mendapatkan hikmah.
Tidak hanya mendapatkan.
Tapi juga mendapatkan keberkahan.
Karena memiliki cuaca sejuk,
Jika sedang berkunjung ke kota suci Mekah.
Angga El Hemawan, Taif, Arab Saudi.